Dan saat ini sudah bergabung bersama kami warga negara Indonesia yang berada di Belanda,
Hani Pranayadati yang juga keluarganya berada di Depok, Jawa Barat.
Halo, selamat pagi waktu Indonesia, Mbak Hani.
Selamat Hari Raya Idul Fitri.
Jadi apa nih yang mau disampaikan ke Mas Bani ketika harus lebaran sendirian di sana?
Ya, selamat Lebaran.
Juga buat eyangnya anak-anak di situ juga semua keluarga.
Nah, mumpung ini sekalian ya semua keluarga besar saya di mana pun berada.
Itu siapa aja tuh, Mbak?
Di samping Mas Dhani, Mas Bani.
Itu yang gede Pakiba, yang kecil Divya.
Oke, oke. Boleh saya hi?
Mungkin bisa langsung berkomunikasi dengan mama.
Nggak ke mana-mana ya.
Jadi di rumah aja nih ya Mbak ya?
Mungkin ingin tanya apa gitu ke Mas Bandi dan juga anak-anak, gimana menunya hari ini ketika Mama harus tinggalin di Belanda?
Menunya lah yang biasanya dimasakin ya.
Menunya masih apa aja ya?
Menunya ya? Pasti opor gitu ya, rendang.
Standar Lebaran lah.
Yang nggak ada cuma kamu, Bun.
Gimana tuh Mbak Hani?
Ya, sabar Agustus, Agustus.
Terus anak-anak apa begitu ingin disampaikan kepada mama begitu untuk Lebaran hari ini harus jauh?
Mohon maaf lahir dan batin untuk Bunda.
Teh Kiza gimana?
Kangen banget aku.
Yang kecil Divia.
Itu tuh ada mama, bisa kelihatan nggak?
Nah, biasanya apa yang paling dikangenin dari sosok Bunda ini?
Ade kangen sama bunda sama apa? Kangen bunda.
Kangen bunda sama ayah, jadi nggak mau bundanya doang.
Jadi bisa diceritain Mbak Hani, biasanya apa sih tradisinya Lebaran tahun-tahun sebelumnya dibanding dengan hari ini?
Biasanya sih kita pulang kampung ya, kadang-kadang sih biasanya Lebaran hari H gitu biar nggak macet.
Terus apa namanya ke tempat.
Tujuan pertama itu biasanya kita ke tempat buyutnya anak-anak itu pasti ada sampai 107 tahun masih ada sekarang.
Jadi kita nggak bisa ketemu tahun ini.
Jadi kita ke situ dulu, terus habis itu keliling ke saudara-saudara di Kebumen, terus ke tempat saya di Purworejo.
Gitu. Terus ya udah pasti ada lontong opor atau ketupat opor, rendang, itu menu wajib lah itulah.
Tinggal wisata kuliner deh.
Nah ini terakhir nih Mbak dan juga Mas Bani, mungkin singkat aja pesan-pesan yang disampaikan untuk Mbak Hani dan juga Mas Bani nih untuk Lebaran hari ini.
Mohon maaf lahir batin, walaupun dari jauh, tapi tetap dekat di hati.
Kami semua rindu. Semoga sehat-sehat di sana, jangan lama-lama juga di sana, cepat pulang di sini.
Jadi.
Selamat Lebaran di sana walaupun sendirian. Mudah-mudahan banyak teman juga di sana dan ada ya itulah menu-menu Lebaran ala Indonesia itu.
Terima kasih Mas Bani dan juga Mbak Hani sudah bergabung bersama kami di CNN Indonesia.
Connected Lebaran.
Sudah berbagi kasih juga melihat tayangan di sini.
Baik, terima kasih sudah bergabung bersama kami dan nanti.
Lagi komunikasi ya via virtual di.